Rena juga kok gak ada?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
Aku kepengen sih untuk kamu bilang cinta sama aku.
Tuh, ini.
Oma.
Ini buat Rena. Oke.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
Rena terbangin yang. Ready?
Sama opa juga ya.
Satu. Ayo. Dua, tiga.
Wow, larinya ke sana.
Pinter banget Rena terbangin pesawatnya.
Oh, itu udah.
Itu udah.
Coba terbangin lagi yang jauh.
Satu, dua, tiga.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
Tinggal ini ya.
Satu, dua, ha, ha.
Satu, dua, tiga.
Kertasnya udah habis.
Kita selesai dulu mainnya ya.
Kita main yang lain ya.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
Kebelet mau ke toilet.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
Udah gak kuat sakit perut itu saya bentar, sebentar aja, sebentar aja, jangan ke mana-mana.
Aku cari sendiri aja deh di kamar papa.
mana ya kertas
hah ada kertas
Rena, udah dapet kertasnya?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
Pa, kertasnya udah dapat.
Oh, kamu sudah dapat kertasnya?
Pintar sekali.
Rena anak pinter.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
Ini kamu bikin sendiri?
Rena.
Aku terangin ya.
Ayo. Boleh, boleh coba main.
Coba. Mau lihat ah.
Oma juga haha.
Tuh karena hahanya Oma jadi gitu tuh.
Oma nggak pinter ya begitu-begitu ya.
Rena mandi dulu ya sebentar ya.
Oh iya, boleh dong.
Rena mandi dulu ya sama ncus.
Nanti kalau udah selesai mandi, main lagi sama oma sama opa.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
Mau dimandiin sama kamu.
Mau mandi sama Oma?
Eh, tapi sama Ancus juga.
Mandi sama Oma sama Ancus.
Kenapa ada materai?
Saya langsung ke kamar.
Mau ganti baju. Iya.
seperti dua anak
berdua itu kary sometimes
belum karyanya nyaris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
Kok tiba-tiba sih datang ke sininya? Kok nggak ngasih tahu aku dulu sih? Iya, papa kangen banget sama.
Rena. Terusnya papa ke sini. Nggak tahu kenapa anak itu mengingatkan kamu waktu kecil. Jadi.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
Mama mana? Rena juga kok nggak ada? Rena lagi mandi dan lucunya tadi.
Rena minta dimandiin sama mama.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
Laci kenapa?

Surat perjanjian gue sama Andin ke mana ya?
Siapa yang ngambil coba?
Gini nih kalau kamar nggak dikunci.
Tadi ada yang masuk kamar saya nggak?
Soalnya ada satu dokumen di.
Jessy hilang. Siapa?
Ya Mas ya?
kiki kurang tau mas soalnya dari tadi kiki juga gak masuk masuk kamarnya mas
Terus siapa yang ngambil coba?